Mahkamah Konstitusi meminta pemberlakuan.
Omnibus Law Undang-Undang Cipta Kerja.
Ditunda dan diberi waktu revisi.
Hingga 2 tahun mendatang.
Pembentukannya disebut cacat formil.
Antara lain karena tidak melibatkan.
Partisipasi publik termasuk.
Kalangan buruh. Menanggapi putusan.
MK yang ditetapkan pada Kamis

Yang diwakili Menteri Koordinator.
Perekonomian Airlangga Hartarto menyebut.
Menghargai putusan MK.
Dan akan mengikuti segala putusan.
Yang disampaikan serta memperbaiki.
Undang-undang sesuai dengan rekomendasi.
MK. Ia menambahkan.
Pemerintah akan mematuhi putusan.
MK dengan tidak lagi menerbitkan.
Aturan turunan baru dari
Undang-Undang Cipta Kerja. Tetapi
Aturan yang sudah ada masih.
Berlaku. Putusan MK.
Bahwa Undang-Undang Cipta Kerja.
Masih tetap berlaku.
Sampai dengan dilakukan.
Sesuai dengan tenggang waktu.
Yang ditetapkan oleh MK.
Yaitu harus dilakukan.
Paling lama 2 tahun sejak putusan.
Sementara itu, Wakil Ketua DPR.
Sufmi Dasko Ahmad mengatakan.
DPR menghormati putusan MK.
Yang menyatakan Omnibus Law Undang-Undang.
Bersyarat dan harus diperbaiki.
Dalam 2 tahun.
Tentunya kami menghormati keputusan MK.
Final dan mengikat.
Namun putusan tersebut.
Kami masih akan.
Pelajari terlebih dahulu.
Mengambil langkah-langkah sesuai.
Dengan mekanisme yang ada.
Mentaati putusan tersebut.
DPR pun pada masa mendatang.
Akan mempelajari isi keputusan tersebut.
Dan mengkaji lebih dalam.
Sehingga dapat mengambil langkah yang tepat.
Untuk merevisi Undang-Undang Cipta Kerja.
Jimmy Chandra, Jakarta.